Gempa yang meluluh lantahkan Pidie Jaya jadi duka seluruh bangsa.
Namun duka keluarga Yusra dan Suharnas bisa jadi melampaui yang lainnya.
Gempa memupus asa dua sejoli ini mengikat janji.
Sang mempelai pria bahkan tewas bersama dengan rombongan keluarga.
Yang seharusnya mengiringnya ke akad nikah pada hari Kamis.
Kamis 8 Desember, mahligai pengantin ini seharusnya dipenuhi doa syukur dan bahagia.
Namun, bencana di Rabu pagi 7 Desember mengubah segalanya.
Di kamar pengantin, Yusra Fitriani, sang calon mempelai wanita.
Kini terbaring tanpa daya.
Bakal teman hidupnya Suharnas terlanjur direnggut gempa Rabu pagi.
Calon mempelai pria tewas bersama rombongan keluarga yang setia.
Datang mengiringi Suharnas ke rumah mempelai wanita.
Segala persiapan menyambut hari bahagia.
Fitri dan Harnas pun.
Sia-sia.
Sedih sekali kan keluarga, karena dari pihak keluarga sudah menyiapkan semuanya.
Dari malam kemarin orang kampung sudah datang semua buat.
Dari undangan yang sudah disebar,
Kedua mempelai seharusnya mengikat janji pada Kamis pagi.
Akad nikah dijadwalkan pukul 9 di KUA Meureudu, Pidijaya.
Namun suratan takdir berkata.
Sudah sejak dulunya, sebulan yang lalu kan.
Karena kita sebelum melakukan akad nikah kan.
Kita akan hubungi tungku-tungku dulu.
Jadi oleh Teungku pilihan hari apa dan jam berapa.
Waktu yang baik untuk acara pernikahan.
Mempelai pria yang datang dari Sumatera Barat turut jadi korban.
Bersama sekitar 20-an anggota keluarganya.
Di subuh saat bencana melanda.
Keluarga Suharnas menginap di sebuah ruko dekat Pasar Meredu.
Yang kemudian ambruk diguncang gempa.
Alan Maulana, CNN Indonesia.